Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan memastikan tim nasional Indonesia U20 yang akan berlaga di Piala Dunia U20 tahun 2024.
Akan diperkuat dua pemain naturalisasi baru, tengah dan juga bertahan.
Usai menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta Kamis siang,
Ketua Umum PSSI menyampaikan sudah dua pemain naturalisasi asal Belanda yang hampir pasti memperkuat timnas Indonesia U20.
Dalam gelaran Piala Dunia U20 yang akan digelar di Indonesia 2023 mendatang.
Kedua pemain tersebut masih berusia 18 tahun, yakni Ivar Jenner dan juga Justin Hubner.
Ivar Jenner adalah gelandang klub kasta tertinggi Belanda, FC Utrecht U21.
Sedangkan Justin Hubner merupakan bek tengah klub Liga Premier Inggris Wolverhampton U21.
Selain kedua pemain tersebut, menurut Iriawan masih terdapat 5 calon pemain naturalisasi yang masih dijajaki oleh PSSI.
Kelima calon pemain tersebut dipilih karena dianggap sudah sesuai.
Dengan kebutuhan tim nasional Indonesia. Untuk mencapai target nanti dalam Piala Dunia, pelatih meminta kepada kami nama-nama naturalisasi yang sudah ada di list. Dan tadi kami lapor ke Pak Presiden, ada dua nama yang sudah on atau siap bergabung, lima lagi sedang dalam penjajakan. Oleh sebab itu kami dalam waktu dekat akan memberangkatkan tim ke Belanda.
Untuk bisa menyaring sisanya 5 tersebut karena dibutuhkan untuk timnas kita.